Ya Jun, ayah sempat nganter kamu dulu nanti.
Jun juga hati-hati belajar yang pinter ya.
Tumben pagi-pagi sudah mampir, Bu.
Gak ada apa-apa sih.
Bersama Om Jin dan Jun. Hahaha.
Om Jin dan Jun mereka bersahabat.
Om Jin dan Jun, mereka selalu berdua.
Om Jin dan Jun selalu bikin ketawa.
Om Jin dan Jun, mereka selalu bersama.
Om Jin dan Jun.
Kabum.
Jatuh, Uping. Ya, gempa bumi.
Kita hancurkan. Berubah menjadi Om Jin Pangeran. Oh.
Jadi bukan Om Jin yang lakuin.
Maaf ya Om Jin, aku udah salah sangka.
Sekarang Om Jin akan memusnahkan pensil ajaib ini.
Supaya nggak disalahgunakan oleh siapa pun.
Kampus ajaib.
Nah, sekarang sudah musnah.
Kenapa sampai saat ini kalian belum bisa mendapatkan teko ajaib dan memasukkan pangeran ke dalamnya?
Diam, diam, diam.
Jadul and the Gang yang rusuh, Jini.
Mereka selalu menggangguku.
Kalau tidak ada mereka.
Dari kemarin-kemarin aku sudah berhasil.
Betul, betul, betul, betul itu. Jahil tuh.
Itu tidak benar.
Justru Jahil in the gang yang tidak becus kerjanya.
Semuanya jadi gagal.
Iya betul tuh kata bos. No, no, no, no.
Eh, bola kristal mutar lagi.
jangan jangan jangan
Hehehe.
Dadang.
kok mukanya itu balik
Bos, kalau marah-marah tuh yang bener, kok mukanya kebalik?
Kepalanya kebalik.

Guanya di.
Jadi ayah tuh ke Surabaya mau ketemu sama rekanan kerja.
Emang gak bisa apa ketemunya di Jakarta?
Ya nggak bisa, Bu, dia kan orang orang Surabaya.
Ayah yang butuh ya, siapa tahu bisa lebih baik lah.
Habis ya ibu tahu sendiri sekarang.
Bos ayah kayak begitu, Ibu Remi.
Buat jaga jaga aja, siapa tahu ini jadi berkah juga buat kita sekeluarga.
Cuti bukannya liburan sama kita.
Iya ya, kalau nggak ada ayah pasti sepi, nggak asik.
Ayah mesti lama-lama ya? Nggak bisa apa cuma 1 atau 2 hari gitu?
Pasti kita bakalan kangen deh sama ayah.
Ya pokoknya kalau emang udah beres.
Loh, kok pada cemberut begitu?
Kamu biang keroknya.
Mau ngapain?
Tanganku menuntut nyebrang.
Sapu jadikan gangsingan.
Gini. Aduh, kenapa badan
Oke, Jinny akan lepasin kalian. Tapi dengan satu syarat.
Apa itu syaratnya? Gini cantik, cantik. Cantik, cantik. Makasih. Bukan. Kalian harus berhasil.
Ngedapetin teko ajaib dan memasukkan Pangeran Jin ke dalamnya. Kalau enggak,
Kalian berdua akan Jinny dempetin selama-lamanya.
Junaedi katanya minta izin cuti mau ketemu temennya.
Mau ada bisnis apa gitu katanya. Ya pokoknya kita doain aja. Semoga bisnis
Junaidi mau berbisnis sama orang lain dan Popi izinin buat cuti.
Aduh, Popi, kalau bisnis dia lebih maju daripada kita, gimana yo?
Ya kalau Junedi lebih maju dan maju ya.
Tidak apa-apa, bagus.
Jun, ayah sempat nganter kamu dulu nanti.
Ayo hati-hati ya. Jun juga hati-hati belajar yang pinter ya. Iya, Bu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya.
Bu Remi, tumben pagi-pagi sudah mampir, Bu. Ada apa ya?
Gak ada apa-apa sih, lawong cuma lewat doang.
Eh, emang suami situ mau ke Surabaya ya?
Oh iya, memangnya kenapa ya, Bu?
Oh, enggak apa-apa, cuma tanya doang.
Saya permisi ya.
Aneh ya Bu Remi. Kenapa sih?
Jauh-jauh mindik cuma mau nanya begituan doang.
Nggak ada kerjaan lu.
Om Jin curiga pasti ada yang mau direncanakan.
Ini semua. Kamu itu memang bawa sial.
Sampai jumpa lagi.